Kamu, Tut. Mama tuh cuma pengen kamu tuh senang sama pekerjaan ini.
Sementara supaya senang sama pekerjaan itu nggak bisa cuma sehari dua hari.
Harus dari sekarang sampai terus nanti kamu ketemu senangnya tuh di mana gitu.
Tut, Mama tuh cuma pengen kamu belajar.
Nanti satu saat mama tuh bakalan tua.
Kalau mama udah tua nanti, siapa yang bakal gantiin mama kalau
Nanti kalau kita liburan, kita bisa jalan-jalan.
Bisa ke mall, bisa ke kebun raya.
Terus kalau Cucu dapat bonus, kita tuh bisa pergi ke Ancol.
Harusnya mama yang nyenengin.
Kamu, bukan kamu.
Mah, Mama teh jangan mikir yang aneh-aneh ya.
Pokoknya mama harus di sini nemenin cucu. Ya.
Yaudah kalau gitu mama habisin sarapannya.
Oh iya, nanti kalau ada cucian kotor, taruh aja di depan kamar mandi.
Kalau siang mah susah, airnya kecil.
Ya udah kalau gitu cucu berangkat ya, Maya.
Ada yang lagi deketin aku.
Eh, aku Pura-pura. Wan.
Buruan, nanti terlambat.
Ceng, lihat nih, baju si Edward sudah kumal.
Iya mah, nanti beli yang baru.
Mak, pinjam kunci motor mau nganterin Edward.
Jangan lama-lama. Selesai antar langsung pulang.
Mas Suha, ke sekolahan Edward mah bolak-balik nggak sampai 30 menit.
Kecuali pulangnya ngopi dulu dong. Mantap. Mantap. 20 menit. Mak, aduh jalan.

5 menit, itu aja udah 10.
Mak, udah nih mau jalan.
Pah, telat Jeniper ke sekolahnya.
Sebentar lagi akang ojeknya juga datang.
Pah, kapan sih Papa belajar motor?
Biar bisa nganterin Jeniper ke sekolah.
Iya, ntar papa belajar motor ya.
Kalau papa bisa bawa motor kan papa nganterin Jeniper sekolah.
Kenapa baru datang atuh, Kang?
Ini si Jennifer telat sekolahnya.
Iya, Kang, maaf. Tadi bannya bocor di jalan, Kang.
Nanti kamu belajar yang pinter ya.
Jangan lupa ini sarapan yang papa bawain dimakan.
Oh yaudah, ini papa angkatin ya. Yuk.
Satu, dua, tiga.
Eh, Kang, Kang tunggu atuh Kang.
Si Jeniper belum naik.
Maaf, Kang, saya kira tadi Jennifernya udah naik, Kang.
Hati-hati, jalannya pelan-pelan aja.
Yaudah Kang, Assalamualaikum.
Ini telurnya, Tut.
Mams, pokoknya aku udah gak mau lagi ikut-ikutan sama cucu.
Kan aku udah bilang, Mams, kalau ini tuh bukan bidangnya aku.
Tut, emang kamu pikir bawa gerobak susu tiap hari itu pilihannya si cucu?
Keluar masuk kampung, jalan dari pagi sampai sore.
Kamu pikir itu pilihannya dia?
Dia itu melakukan itu karena emang harus cari makan.
Kamu tahu nggak? Mimpinya si cucu itu lebih tinggi daripada mimpi kamu.
Dia itu pengen jadi artis terkenal.
Bukan cuma pengen ketemu artis kayak kamu.
Tapi coba lihat apa sekarang yang dilakukan.
Kenapa sih, Mams?
Banding-bandingin aku sama si cucu terus.
Mams lebih sayang sama cucu daripada sama anaknya sendiri.
Mamah tuh bukan ngebandingin kamu, Tut.
Mama tuh cuma pengen kamu tuh senang sama pekerjaan ini.
Sementara supaya senang sama pekerjaan itu nggak bisa cuma sehari dua hari.
Harus dari sekarang sampai terus nanti kamu ketemu senengnya tuh di mana gitu.
Tut, Mama tuh cuma pengen kamu belajar.
Nanti satu saat mamah tuh bakalan tua.
Kalau mama udah tua nanti, siapa yang bakal gantiin mama kalau nggak kamu coba?
Sekarang kamu mau ngapain coba?
Disuruh kursus, nggak mau.
Ya sekarang kan aku jadi galau, Mams, mau kerja apa?
Mama mah gak bakal maksa kamu kalau emang kamu gak mau.
Kalau kamu nggak suka juga.
Mama tuh gak apa-apa.
Lagian kenapa sih, Mams?
Kayaknya kekeh banget ngelarang aku buat pergi kerja ke Korea.
Padahal kan kejadian yang nimpa Mams waktu itu bukan di Korea.
Tut, pergi ke luar negeri itu gak enak.
Jauh dari keluarga, jauh dari teman-teman.
Kamu mah seminggu di sana juga gak bakal betah, Tut.
Kamu pikir kalau kamu kerja di Korea, kamu bisa pergi-pergi gitu di sana jalan-jalan?
Begitu melek mata nih ya, bangun, kamu harus kerja.
Sampai nanti begitu habis waktunya kerja.
Yang ada di pikiran kamu tuh cuma satu.
Pengennya tidur, pengen istirahat rasanya.
Seminggu itu rasanya setahun, Tut.
Mama itu dulu pergi karena emang gak punya pilihan lain.
Orang-orang di sini pada pergi juga pasti karena nggak punya pilihan lain.
Kamu ngerti gak sih tuh?
Kenapa sekarang ini Mama kerja mati-matian?
Banting tulang cari nafkah, kenapa coba?
Karena mama pengen kamu itu punya pilihan.
Nah, sekarang ini kamu tuh punya pilihan, Tut.
Eh, nggak usah salim.
Tangan Cece kotor.
Cucu mau ambil kerupuk.
Oh, katanya kamu kenyang.
Kalau buat kerupuk mah masih muat.